Karena kalau Mas tegur Reva, sampai kapan pun yang ada dia tidak bisa menerima posisi aku di rumah.
Ini. Dan aku juga gak bisa nuduh dia sembarangan karena aku gak punya bukti.
Cuman aku. Oke, terus Mas mesti bagaimana lagi? Mas mau nggak kita keluar yuk? Aku butuh.
Penyegaran, Mas. Aku ketakutan sekali, Mas. Mau ya temenin aku keluar ya, Mas ya. Apa pun akan.
Mas lakukan yang penting terbaik buat kamu ya. Mas, maafin aku ya. It's okay. Don't mention it. Oke.
Sudah jam 10 ini. Gimana? Harusnya saya sudah berangkat ke bandara.
Halo? Halo Pak Wirawan. Saya sudah telat ini. Kok dokumennya belum sampai? Waduh, belum nyampe juga ya,
Pak? Aduh, saya padahal udah suruh anterin kok tadi langsung. Coba tunggu 5 menit lagi ya, Pak. Saya
Coba saya coba telepon dia udah di mana. Saya tidak mau telat lagi, Pak. Iya, makasih, Pak. Diman, Diman. Ah, nggak diangkat lagi. Aduh, Diman.
Saya takut ketinggalan.
Sebentar lagi juga sampai. Tolong tunggu ya, Pak.

Dokumen itu udah sampai ke Pak Subandrio belum?
Telepon aja lah. Ah. Aduh, kok nggak diangkat-angkat? Angkat atuh. Mana? Diman? Si Diman ngapain kamu teh?

Karena aku nggak punya bukti. Cuman aku.
Oke, terus Mas mesti bagaimana lagi?
Mas mau gak kita keluar yuk?
Aku butuh penyegaran, Mas.
Aku ketakutan sekali, Mas.
Mau ya temenin aku keluar ya, Mas.
Apa pun akan Mas lakukan, yang penting terbaik buat kamu ya.